Konter penukaran uang di kantor perwakilan Bank Indonesia di Jalan Sutisna Senjaya, Kota Tasikmalaya.
Ramai dikunjungi warga yang akan menukarkan uang pada Senin pagi.
Warga biasanya menukarkan uang pecahan 100 ribu ditukarkan dengan pecahan kecil yang baru dari mulai 2.000 hingga 20 ribuan.
Bahkan warga bisa menukarkan uang dengan jumlah banyak dengan sistem paket pecahan.
Seperti paket lengkap dari pecahan terkecil Rp1.000 hingga Rp50.000.
Oh, tradisi untuk Lebaran. Tadi uang pecahan berapa aja, Bu? Satu paket. Satu paket. 20.000 sampai 250. Pakai aplikasi.
Ya, Pakai QRIS. Pakai QRIS. 250. Mudah nggak? Gampang banget. Gampang banget. Cuman klik-klik langsung Oke. Bank Indonesia untuk tahun ini menyiapkan 2,4 triliun uang baru.
Yang disiapkan di 118 titik konter tersebar Sepriangan Timur.
Untuk memenuhi kebutuhan warga menukarkan uang menjelang Lebaran.
Menyediakan untuk memenuhi kebutuhan masyarakat, perbankan dan masyarakat, kita menyiapkan 2,4.
Triliun ya. Itu lebih tinggi dari perkiraan kebutuhan kita.
perkiraan kebutuhan kita kan satu tujuh puluh delapan triliun
Nah, kita menyediakan lebih tinggi dari itu, 2,4 triliun.
Sejak dibuka pada Senin, layanan penukaran uang kawasan Anjungan di Pantai.
Luas hari ini langsung diserbu warga Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Bank Indonesia menerjunkan 3 mobil kas keliling yang dikawal ketat aparat kepolisian bersenjata lengkap.
Untuk melayani penukaran uang.
Susah tidak untuk menukar uangnya atau ada persyaratannya yang
Apa saja yang biasa untuk tukar uang?
Kalau di BI pakai aplikasi. Oh.
Perwakilan Bank Indonesia Sulawesi Selatan sebagai koordinator.
Program ini di kawasan Indonesia Timur menyiapkan lebih 15 triliun rupiah.
Atau naik 27,7% dibanding tahun lalu.
Sedangkan untuk Sulawesi Selatan khususnya, BI menyiapkan 5,8 triliun rupiah.
Ada 112 kantor cabang bank di Sulsel yang siaga melayani penukaran uang.
Penukaran uang juga dibantu kas keliling yang digelar 32 kali di 24 titik strategis.
Masyarakat menyambut gembira layanan penukaran uang ini meski Lebaran masih cukup lama.